Ya pasti ada.
Ya itu kira-kira.
Ya masih ada dong.
Calonnya tanya ke Bu Mega.
Dari data-data yang kita miliki.